Ngapain kamu di sini?
Sebaiknya segera pergi dari sini.
Kamu sadar gak sih?
Kalau kamu tuh cuma buat sial untuk anak saya.
Om, saya cuma mau.
Saya bilang kamu pergi dari sini.
Sorry ya, di saat lo lagi tegang kayak gini, gue malah ngeribetin hal yang gak penting.
Lo pasti lagi khawatir banget ya sama pangeran.
Kalau pangeran masih tinggal sama Om Alex, mungkin gue gak akan sekhawatir ini.
Tapi sekarang kondisinya udah beda.
Dia rela ninggalin semua fasilitas bokapnya demi Putri.
Yang gue khawatirin adalah dia gak bakal dapat penanganan terbaik dari rumah sakit.
Gue juga yakin gak akan ada yang berani jamin dia di sana.
Tapi gue salut sih sama pangeran.
Gak banyak loh orang yang mau kayak dia.
Apalagi dia itu kan dari keluarga serba kecukupan.
Terus tiba-tiba aja sekarang harus hidup sederhana.
Semuanya itu gak mudah buat pangeran.
Apa lo berani ninggalin semua fasilitas lo demi
selamat malam uangnya
Apa ada orang tua dari pasien Pangeran Alexander?
Gak ada, dok.
Dari tadi juga pihak kepolisian coba hubungin tapi nggak bisa.
Makanya lagi coba didatengin di apartemennya.
Dok, gimana kondisi pangeran? Apa dia baik-baik aja?
Saat ini pasien masih belum sadarkan diri.
Itu akibat dia jatuh dari ketinggian.
Ya, boleh dikatakan saat ini kondisinya cukup parah.
Beberapa fraktur di bagian rusuknya itu mengalami kerusakan yang cukup serius.
Dan juga mengalami pendarahan di organ internalnya.
Makanya saya akan menyampaikan hal ini langsung pada pihak keluarga.
Untuk kita bisa melakukan tindakan lebih lanjut.
Dok, saya bisa temuin pangeran gak, dok? Saya mau lihat kondisinya.
Bisa kan, Dok?
Tapi maaf sebelumnya.
Ade ini siapanya dari pasien, Pak?
Dia pacarnya, dok.
Kalau begitu, ayo silakan.
Makasih ya, makasih, Dok.
Ibu, saya tinggal dulu ya.
Makasih ya, Dok.
Siapa sih? Malam-malam gini kok ngetok-ngetok pintu?
Gak tahu sopan santun amat orang ini.
Masa ya bertamu tengah malam?
Selamat malam, Pak.
Ya, selamat malam, Pak.
Apa benar Bapak ini Alexander Wijaya, orang tua dari Pangeran Alexandra?
Iya betul, saya papanya Pangeran. Apa anak saya ada masalah, Pak?
Begini, Pak, anak Bapak mengalami kecelakaan, jatuh dari jembatan.
Sekarang ada di rumah sakit, sedang ditangani oleh tim dokter.
Karena mengalami cedera yang cukup parah, Pak.
Perasaan gue hancur banget liat lo kayak gini, Pangeran.
Ngapain kamu di sini?
Sebaiknya segera pergi dari sini.
Kamu sadar gak sih?
Kalau kamu tuh cuma buat sial untuk anak saya.
Saya bilang kamu pergi dari sini.
Dan jangan pernah deketin dia lagi.
ngapain lagi kamu disini
Tunggu apa lagi kamu di sini?
Jangan sekali-kali kamu berani deketin pangeran lagi.
Emangnya salahnya Putri apa, Pak?
Sampai Bapak kasar ke anak saya?
Harusnya ibu yang bisa jaga anak ibu.
Jauhin dia dari pangeran.
tapi seharusnya om alex gak peduli
Lo kasar sama Putri.
Putri datang ke sini cuma mau jenguk pangeran.
lagian pak alex ya

Pak Alex harusnya tahu Putri itu orang pertama yang ditelepon polisi.
Karena polisi nggak bisa hubungi.

Jadi sebenarnya Bapak di mana saat musibah menimpa Pangeran?

Berani benar kalian ngomong seperti itu sama saya.
Kalian pikir kalian siapa? Kalian belum tahu siapa saya.
saya gak peduli bapak siapa
yang jelas saya gak akan terima kalau anak saya diperlakukan kasar pak
Yang jelas saya nggak akan terima kalau anak saya diperlakukan kasar, Pak.
Sebaiknya kalian semua pergi dari sini sekarang.
Atau perlu saya panggil security untuk usir kalian?
atau perlu saya panggil sekuriti untuk usir kalian